Polisi menggerebek sebuah tempat persembunyian dua pelaku tindak kejahatan jalanan di wilayah Tasikmalaya.
Kedua pelaku adalah pencuri yang biasa memecah kaca mobil dan merampas kendaraan bermotor.
Keduanya diketahui merupakan anggota geng bermotor.
Setelah mengintai selama hampir 5 jam pada Senin siang,
Petugas Satreskrim Polsek Tawang menggerebek lokasi persembunyian dua pelaku pencurian dengan kekerasan dan pemberatan.
Keduanya menyembunyikan diri di sebuah tempat kos di Jalan Dadaha, Kota Tasikmalaya.
Kedua tersangka bernama Jajang dan Gunawan sempat berusaha melawan.
Namun petugas bisa meringkus dan membawa keduanya ke markas Polsek Tawang.
Kedua pelaku merupakan anggota geng bermotor bernama ACDC.
Modus kedua pelaku adalah pecah kaca mobil.
Dan merampas kendaraan bermotor.
Sebelumnya polisi sudah menangkap tiga rekan pelaku yang lain.
Bahkan salah satunya masih berstatus pelajar sebuah SMK di Tasikmalaya.
Pelaku bisa kita ungkap.
Dari 6 orang ini ada satu orang DPO.
Tersangka satu orang lagi yang belum kami bisa tangkap.
Berawal dari pecah kaca.
Jadi mobil-mobil yang sedang parkir di daerah Cicurug Ojo.
Mereka lempar dengan barang bukti yang kami temukan di TKP seperti ini.
Petugas menyita 4 unit sepeda motor hasil kejahatan para pelaku.
Juga batu dan kayu yang digunakan untuk memecah kaca mobil.
Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya.